Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memantau langsung operasi pasar yang digelar pemerintah Kota Surabaya di pemukiman warga.
Razia sengaja dilakukan di tempat pemukiman warga karena operasi di dekat pasar dianggap tidak tepat sasaran.
Ratusan warga Putro Agung, Kecamatan Tambaksari, Surabaya, berbondong-bondong menyerbu pasar murah yang digelar pemerintah kota di tengah pemukiman warga setempat.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini ikut memantau sekaligus melayani pendistribusian sembako murah ini pada masyarakat.
Sedikitnya 5,2 ton yang terdiri dari 500 kg gula, 1 ton beras, 500 liter minyak goreng, puluhan kilogram telur, daging ayam dan sapi.
Serta puluhan tabung LPG 3 kg dijual dengan selisih harga 3 hingga 25 ribu rupiah dari harga normal yang dijual di pasaran.
Hasilnya, semua barang dalam operasi pasar ini habis.
Hanya dalam waktu 3 jam.
Harga kebutuhan pokok yang tidak kunjung turun memaksa Pemkot Surabaya menggelar operasi murah dengan sistem jemput bola.
Pemerintah kota mentargetkan dalam 2 pekan terakhir, harga kebutuhan pokok di pasaran kembali stabil.
Operasi pasar dengan sistem jemput bola ini akan digelar sampai hari raya di 15 titik.
Hingga harga kembali normal.
Tim Liputan, Jawa Timur.